Ampunilah ya Allah.
Ya Allah.
Ampuni hambamu.
Yang telah mengambil hak hidup hambamu, ya Allah.
Ampuni hamba.
Hanya karena mencabut rumput.
Aku tidak pernah melihat pemimpin negeri ini menangis.
Menyaksikan penderitaan rakyatnya.
Ibu kami meninggal.
Karena dibunuh Gandika dan Sancaloka, Paman.
Gandika dan Sancaloka.
Sudah menjadi takdir dari Allah.
Haruslah mengikhlaskan semuanya.
Gendis dan Tole.
Sudah mengikhlaskan ibu meninggal.
Ibu juga berpesan kepada kami.
Kalau kami harus tetap siar ke Tuban, Paman.
Gendis dan Toli ke Tuban.
Apa, Pak?
ada apa pak
innali ra'ma ra'mun
adilai tapi itu hati lu bapak
Apakah harus seperti ini ya?
Lalu aku berikan.
Kepada fakir miskin.
Apakah harus terus-menerus seperti ini ya, Rob?
Semua orang sudah tahu.
Dan mereka juga sudah tahu.
Siapa Berandal Lokajaya?
Aku sudah tidak membutuhkan topeng ini lagi.
Harus ada perubahan.
jangan lupa subscribe channel ini
Sami Allah. Allah.
Jika orang ini zuhud.
Buat apa dia memiliki tongkat emas seperti itu?
Lebih baik aku ambil.
Untuk menolong rakyat miskin.
Astagfirullah, ya Allah.
Ampunilah ya Allah.
Wabahmu ya Allah.
Ampuni hambamu yang telah mengambil hak hidup.
Hambamu ya Allah.
Ampuni hamba.
Hanya karena mencabut rumput.
Aku tidak pernah melihat pemimpin negeri ini menangis.
Menyaksikan penderitaan rakyatnya.
Kalau memang kamu ingin.
Emas yang berlimpah.
Ambillah semua untukmu.
La haula wala quwata illa.

Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku.
Berubah.
Assalamualaikum.
Kanjeng Sunan Bonang.
Sekaligus saya mau mengembalikan tongkat ini.
sekaligus saya mau mengalihkan tongkat ini
Hasilnya akan menjadi buruk.
Ajari saya ilmu yang Kanjeng Sunan miliki.
Ilmu apa?
Yang bisa menjadikan saya manusia yang lebih baik.
Yang bisa mengobati sakit hati ayah dan ibu saya.
Yang bisa menggetarkan dinding kadipaten.
Yang bisa menjadikan saya orang yang bermanfaat.
Bagi penduduk Nusantara ini sampai akhir zaman.
Tongkat Kalimasada.
Di tongkat ini tertulis.
Dua kalimat syahadat.
Jenengan baca kalimat itu.
Ke dalam hati jenengan.
Jagalah tongkat ini.